Apakah dengan begitu suling ini akan menjadi semula? La haula wala quwata illa billah.
Tole sayang, jangan kamu percaya kepada benda. Percayalah kepada kekuasaan Allah dan kekuatan.
Allah. Luruskan tauhidmu. Bukan benda ini yang memberikan manfaat.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillah ilazi wa qudratihi min syarri ma wa uhazir. Bismillahirrahmanirrahim.
Itu adalah jin yang bersemayam dalam tubuh Ki Joko. Tapi sekarang alhamdulillah, insya Allah.
Jin itu sudah tidak ada lagi dalam tubuhnya.
lepaskan lepaskan anakku
lepaskan anakku ibu itu
Kembalikan, Tuan. Tuan.
Kembalikan.
Kenapa suling ini tidak bisa aku gunakan lagi?
Kasihan sekali kamu, Tole, Tole.
Sulingnya tidak mau lagi ditiup sama kamu.
Sepertinya kekuatan suling tole juga hilang.
Maaf, Bu, saya tidak bisa membantu Ibu.
Enggak apa-apa, Nak. Mungkin ini belum rezeki ibu.
terima kasih adik ya
Ya Allah, apa ya Allah?
Bantu aku memanggil Sunan Bonang.
Itu suara Tole.
Ada apa dengan Tole?
Sudah satu jam aku menunggu di sini, Paman Sunan Bonang.
Tapi Paman Sunan Bonang entah di mana.
Tak mungkin mendengar panggilanku.
Bagaimana paman tahu Toli bisa di sini?
Tole, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Kuasa.
Allah telah mengirim.
Angin membawa suaramu kepada paman.
Sekarang Toli ceritakan.
Ada masalah apa?
Sulingnya sudah tidak bisa Tole gunakan lagi.
Entah tak ada kekuatannya.
Bahkan tidak bisa aku tiup lagi, Paman.
Harus membersihkan diri.
kembali ke rumah
Kembali kepada Allah.
Perbaiki ibadah Tole.
Kembali sayang kepada Tole.
Insya Allah sanggup, Paman.
Apakah dengan begitu
Suling ini akan menjadi semula.
Jangan kamu percaya kepada benda.
Aku.
Percayalah kepada kekuasaan Allah.
Dan kekuatan Allah.
Bukan benda ini yang memberikan manfaat.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang membuat suling ini bisa bermanfaat.
Iya, Paman.
Sebentar lagi maghrib.
Ikhlas dan pasrah kepadamu ya Allah.

Ada apa ini, Pak?
Rumah ini sedang diruat.
Dan bunga tujuh rupa.
Dan macam-macam lagi, Sunan.
Semuanya dikerjakan oleh dukun.
Tidak ada rumah yang siap.
Bapak pemilik rumah.
Saya masuk ke dalam rumah.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Sebaiknya Kanjeng Sunan jangan masuk.
Karena rumah ini membawa sial.
Nanti Kanjeng Sunan ikut sial juga.
Iya, Kanjeng Sunan.
Kalau masuk rumah ini.
Kepala langsung pusing dan muntah-muntah.
Insya Allah tidak ada apa-apa.
Biarkan saja dia masuk.
Dia akan merasakan panasnya rumah ini.
Karena tidak pernah dibacakan ayat suci Al-Quran.
Dan tidak pernah dipergunakan untuk sholat.
Aduh, aduh Sunan.
Aduh, kenapa kepala saya pusing, Sunan?
A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Lam yalid walam yulad walam yakul lahu.
Wa min syarri hasidin idza hasad.
La takuzu sinnatu.
Lahu ma fis samawati.